Calon Wakil Presiden Ma'ruf Amin telah kembali ke Indonesia pada Senin malam setelah menunaikan ibadah haji di Arab Saudi.
Kepulangannya disambut oleh Forum Santri Nasional dan kelompok lainnya.
Sekitar pukul 11 malam, ruang kedatangan Terminal 2D dipenuhi para santri yang menyambut Ma'ruf Amin.
Kedatangannya disambut dengan rebana dari Santri Millennial Center.
Setidaknya terdapat 500 santri yang menyambut.
Saya ingin menyampaikan terima kasih.
Atas sambutan yang luar biasa kepulangan kami dari Tanah Suci.
Mudah-mudahan ini merupakan tanda kecintaan antara kita, antara umat dan ulama, dan kecintaan antara sesama warga bangsa. Amin.
Saya di sana memang melakukan ibadah haji, bertemu dengan banyak orang di sana.
Dan saya juga mengalami.
Sambutan luar biasa di Mina ketika bertemu dengan umat sepanjang jalan.
Dan alhamdulillah kami bisa berdoa mohon kepada Allah.
Baik di Mekah, di Arafah, di Mina maupun juga di Madinah.